Secara resmi menerima sertifikat ISO 9001.
Dari Lembaga Sertifikasi Internasional PT TÜV SÜD.
Penyerahan sertifikat ISO tersebut sekaligus mengukuhkan Bicara 1.
Sebagai kontak center pertama di dunia yang mendapatkan sertifikasi ISO terbaru tersebut.
Keunikan Bicara 131 merupakan faktor utama keberhasilan Bank Indonesia.
Dalam meraih sertifikasi ISO 9001:2015 tentang manajemen mutu pusat informasi.
Bicara 131 mengintegrasikan layanan informasi publik melalui website.
Mini site layanan informasi publik dan jalur media sosial.
Serta edukasi publik melalui kegiatan ekspo dan sosialisasi.
Pendirian Contact Center Bicara 131 merupakan solusi strategis.

Dalam hal keterbukaan informasi bagi masyarakat,
Bank Indonesia sejak tahun 2012 telah aktif ikut serta dalam implementasi.
Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik yang diamanatkan oleh
Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2008 tentang Keterbukaan Informasi Publik.
Bank Indonesia sebagai lembaga publik wajib menyediakan informasi publik.
Yang mencakup jumlah permintaan informasi.
Untuk memenuhi permintaan informasi.
Dan jika ada adalah alasan penolakan permintaan informasi.
Kewajiban tersebut tentunya memberikan tantangan tersendiri bagi Bank Indonesia.
Melalui keterbukaan informasi publik.
Bank Indonesia dapat menunjukkan dirinya sebagai lembaga publik.
Yang peduli akan transparansi, efektivitas dan efisiensi.
Akuntabilitas serta tanggung jawab.
Dengan ekspektasi masyarakat yang tinggi akan layanan informasi publik yang baik.
Contact center akan menjadi pintu terdepan di dalam komunikasi.
Edukasi dan diseminasi informasi kepada masyarakat.
Sehingga diharapkan tingkat layanan informasi publik yang diberikan.
Dapat dijaga sesuai dengan harapan stakeholders.
Sertifikat ISO 9001:2015 diberikan langsung oleh Country Manager PT TÜV SÜD Indonesia.
Erik Paulsen kepada Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Mirza Adityaswara.
Penerimaan sertifikat ISO 9001:2015 diawali dengan diskusi publik bertema.
Pengembangan kontak center lembaga publik dalam dunia digital.